Babinya berhasil kabur.
Babinya lincah banget.
Tapi kandang yang ini tuh beda.
Lebih kokoh. Jadi.
Aku yakin pasti.
Ini berhasil. Jadi.
Gimana bikinnya di Bel?
Pokoknya kita bakal bagi tugas aja.
Nih, yang cowok.
Kalian ngumpulin kayu ya. Kalau anak cewek, kita bakal siapin umpan. Oke. Adam, Adam, kamu lama banget sih. Udah kamu yang ini deh, yang palu-palu. Aku aja yang.
Gergaji. Selesai deh kandangnya. Wah, keren banget kandangnya Kak Bella. Kak Bella hebat banget. Pasti babinya ketawa.

Rusak. Tapi kita tungguin ya. Aku masih penasaran nih.
Gak usah ditungguin, nanti babinya takut loh.
Kita mendingan tunggu aja sampai besok.
Pasti babinya bisa masuk kok ke kandang.
Ibu.
Kira-kira perangkapnya berhasil nggak ya?
Semoga berhasil, Kak. Babi hitam itu ketangkep.
Tapi kalau ketangkap babinya gimana, Kak?
Kalau babinya babi ngepet, dia bisa berubah jadi manusia.
Rafa takut, Kak.
Gimana kalau beneran jadi manusia?
Jaka sih gak percaya itu babi ngepet.
Palingan juga itu babi yang nyasar dari hutan.
Ah, kuahnya udah, Kak.
Jangan ceritain bayi mulu, udah tau Rafa takut.
Eh, kalian jangan sampai ikut ikutan nangkep babi hitam ya.
Terusin aja makannya. Habis itu kalian belajar, ya.
Mami tinggal ya.
Rafa makannya banyak banget sih, pinter.
Tapi Rafa, kakak masih penasaran.
Penasaran gimana, Kak?
Kita lihat yuk perangkapnya. Siapa tahu babinya udah masuk.
Ntar kalau ngamuk gimana?
Ya enggak lah, kita kan lihatnya dari jarak jauh, pasti aman.
Apa benar kan, Kak?
Lihat, perangkapnya dari sini udah kelihatan jelas.
Loh, Rafa sama Ali kok makanannya ditinggal gini?
Apa udah ke kamar ya belajar?

Sih mereka ninggalin makanannya tuh sekarang pergi nangkep babi hitam.
Aduh.
Masalah wae dasar mereka kedeweng anak-anak tuh udah dibilangin juga.
Berarti sekarang harus lapor dulu ke Pak Rete terus cari anak-anak.
Ayo babi masuk. Masuk. Ayo, buahnya enak tuh. Seger, aromanya manis.
Kita sia-sia dong.
Udah pasangin perangkap sia-sia.
Pak Rete, anak-anak saya teh gak ada di rumah, Pak Rete.
Katanya mereka teh pergi nyari babi hitam.
Piraku ah, masa anak kecil ikut-ikutan nyari babi hitam?
Aduh Pak Rete, masalahnya tadi itu Rafa sama Ali itu ngomongin terus soal babi hitam.
Nah, saya ke sini mau tanya, Bella ada di rumah nggak?
Tuh di kamarnya lagi video call sama Lee Min Ho.
Hebat amat. Coba dong Pak Rete panggilin dong kalau emang Bella ada di rumah.
Sok teu percaya.
Bilangin Bella salam gitu buat si Minho dari saya.
Bu Ranti katanya masa nggak percaya.
Si Bella nggak ada.
Bu Ranti, nggak ada, tadi mah lagi ada lagi video callan sama Lee Min Ho.
Kumaha damang.
Berarti bener, jangan-jangan Bella juga lagi nyari babi hitam sama.